Truk bermuatan rotan menabrak sebuah kios dan rumah warga di Mamuju, Sulawesi Barat.
Kejadian itu menewaskan 4 orang anak yang sedang bermain di sekitar rumah.
Tangis histeris sejumlah ibu asal desa Beru-Beru, Kecamatan Kaluku, Kabupaten Mamuju pecah.
Saat melihat anak mereka tewas di pinggir jalan akibat tertabrak truk bermuatan rotan.
Kecelakaan yang merenggut 4 korban jiwa ini terjadi Minggu sore.
Truk yang melaju kencang dari arah Mamuju hilang kendali.
Truk kemudian menabrak sebuah kios dan rumah, termasuk empat orang anak yang sedang bermain di pinggir jalan.
Korban tewas adalah Nabil Saputra, 14 tahun, Mansur, 11 tahun, Andri, 15 tahun, dan Riza, 14 tahun.
Sementara satu orang korban lainnya dilarikan ke puskesmas untuk mendapat perawatan akibat menderita luka serius.
Setelah kami lakukan pemeriksaan juga dengan sopir di rumah sakit.
Kandungan alkoholnya juga tidak ada, narkoba juga tidak ada.
Informasi dari anggota saya dan indikasi bahwa supir ini dalam keadaan ngantuk.
Pasca kejadian, polisi berhasil mengamankan pengemudi truk yang sempat melarikan diri lantaran nyaris menjadi korban amuk massa.
Kasus kecelakaan lalu lintas ini telah dalam penanganan polisi.
Sejumlah guru dan puluhan teman korban tak kuasa menahan tangis saat melayat ke rumah korban.
Korban tewas kecelakaan ini bersatu sebagai murid sekolah dasar SDN Kaluku.
Hari ini seharusnya menjadi hari pertama mereka masuk sekolah setelah libur panjang.
Masa saya punya sekolah sekarang, saya liburkan sekarang. Oh, diliburkan.
Kami berduka sekarang karena anak kami tiga orang yang sementara dalam ini. Oh.
ikut ke pemakaman semua pak
Pemakaman semua, Pak Di. Pemakaman semua, rencana semua ikut.
Hari ini pengelola sekolah bahkan meliburkan proses belajar mengajar.
Agar teman-teman korban dapat mengikuti proses pemakaman yang akan dilangsungkan Senin siang.
Mamuju, Sulawesi Barat.